Sehari berada di Provinsi Kalimantan Timur, Presiden Joko Widodo juga meninjau.
Pengerjaan infrastruktur ibu kota negara di Kalimantan Timur Selasa siang.
Menurutnya, pemerintah sedang menyiapkan lokasi pembangunan infrastruktur strategis.
Seperti bandara dan pelabuhan.
Kepala negara menegaskan rencana pemindahan ibu kota dari Jakarta ke Kalimantan Timur.
Tetap sesuai rencana.
Juga tadi kita diskusi mengenai kira-kira di mana pelabuhan, di mana airport.
Sehingga kalau kita melihat ke lapangan seperti ini akan lebih mudah.
Orang nomor satu di Indonesia ini juga meresmikan jalan tol sepanjang 97,3 km.
Yang menjadi jalan tol pertama di Pulau Kalimantan.
Peresmian ruas jalan tol Balikpapan Samarinda seksi 1 dan 5.
Dipusatkan di gerbang tol Manggar, Kota Balikpapan.
Daya saing kita utamanya.
Komoditas-komoditas yang diproduksi di Provinsi Kalimantan Timur.
Sehingga akses semakin lancar dan bisa menurunkan biaya logistik.
Di sisi lain, Jokowi telah merilis aturan terkait Badan Pangan Nasional.
Yang merupakan lembaga pemerintah di bidang pangan.
Ini merupakan tindak lanjut dari Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2021 tentang Cipta Kerja.
Mengutip cnnindonesia.com, tugas dan fungsi BPN antara lain koordinasi perumusan.
Dan pelaksanaan kebijakan ketersediaan pangan, pengelolaan dan penyaluran cadangan pangan pemerintah melalui BUMN.
Adapun sejumlah bahan pangan utama di bawah naungan BPN meliputi jagung, kedelai, gula konsumsi, bawang, telur unggas, daging ruminansia, unggas, dan cabai.
Nantinya, pegawai negeri sipil yang bekerja di Badan Ketahanan Pangan Kementerian Pertanian dialihkan menjadi PNS di BPN.
Selain itu, perlengkapan, pendanaan, dan dokumen terkait ketahanan pangan di Kementerian Pertanian.
Juga akan dipindahkan ke BPN.
Tim Liputan CNN Indonesia.